Gimana aku bisa dapetin uang sebanyak ini?
Aku nggak mau kalau Bapak harus kehilangan rumahnya.
Ini semua gara-gara aku, ya Allah.
Itu semua tagihan biaya waktu kamu operasi jantung.
Semua itu harus kalian bayar.
Kami tidak punya uang sebesar itu, Bu.
Itu semua kesalahan kamu, Aida.
Karena kamu sudah berusaha untuk mengacaukan pernikahan Riza dengan Indira.
Bahkan saya sudah kehilangan cucu saya.
Karena saya usir dia.
Itu semua tanggung jawab kamu.
Bagaimana caranya kami mendapatkan uang sebesar itu?
Saya tidak mau tahu kalian mau cari uang dari mana.
Tapi yang pasti kalian harus mengembalikan uang ini dalam satu minggu.
Tidak, rumah ini akan saya sita.
Uang 500 juta itu banyak banget, Oma.
Dan kita nggak mungkin ngelunasin uang sebanyak itu dalam waktu satu minggu.
Oma hidup.
Sama Oma, tolong.
Kasih kami waktu.
Aida pasti akan bayar semua.
Jangan sita rumah ini.
Rumah ini peninggalan kakek Arif buat kita.
Hanya ini yang kita punya, Oma.
Edo mohon sama Oma.
Apa pedulinya kamu sama rumah ini?
Kamu kan bukan cucu Aris yang asli.
Pokoknya dalam satu minggu uang itu harus kamu bayar.
Kalau tidak, rumah ini akan saya sita.
Bapak jangan khawatir ya, Pak.
Aida pasti akan dapetin uang itu, Pak.
Aida juga nggak akan biarin rumah ini disita.
Dari mana kita bisa mendapatkan uang sebesar itu, Dan?
surat apa aida
Gimana aku bisa dapetin
Banyak ini. Aku nggak mau kalau Bapak harus kehilangan rumahnya. Ini semua gara-gara.

Ini. 500 juta.
kalau perlu semua tajian ini aku yang bayar
Kasih kamu 500 juta. Iya.
Dan kalau saya nggak bisa.
Bayar minggu depan. Rumah saya.
Akan disita sama Oma Laras. Tapi
Dokter nggak usah khawatir, saya pasti akan.

Aku harus bicara sama Bu Laras. Kalau

apalagi saya tahu dokter harus bayar uang banyak untuk biaya pengobatan nyumsur ya
Apalagi saya tahu dokter harus bayar uang banyak untuk biaya pengobatan Om Surya.
Dan kalau bukan karena dokter, mungkin sekarang.
saya udah nggak ada lagi dokter

Aku nggak bisa ngelihat kamu sedih seperti ini, Aida.
Aku akan tetap berusaha untuk membantu kamu.
Dokter, ada urusan apa dokter sampai datang ke sini?
Saya mohon Ibu mau membatalkan semua hutang-hutang Aida kepada Ibu.
Ini bukan urusan dokter.
Saya hanya menagih pada Aida.
Jadi bukan pada dokter.
Kalau begitu silahkan Ibu potong gaji saya.
Untuk meringankan beban hutang Aida, Bu.
Saya minta pada dokter.
Dokter jangan ikut campur urusan saya dengan Aida.
Itu menjadi tanggung jawab saya.
Kalau dokter memang mau membantu Aida.
Tapi jangan salahkan saya.
Kalau saya akan terus membuat Aida jadi susah.
Ternyata Bu Laras seorang yang
Punya hati nurani sama sekali.
Berbuat seperti ini kepada orang kecil seperti Aida dan Pak Firman.
Saya keluar dari rumah sakit ini.
saya keluar dari rumah sakit ibu

saya keluar dari rumah sakit ibu
Bisa bekerja di rumah sakit yang dipimpin oleh orang seperti ibu.
Silahkan saja kalau dokter memang mau keluar dari rumah sakit saya.
Coba dokter pikir-pikir dulu sebelum dokter meninggalkan rumah sakit ini.
Pasien di sini sangat membutuhkan orang seperti dokter.
Apa dokter tega meninggalkan pasien-pasien di sini?
Hanya demi seorang Aida.
Anda ini seorang dokter.
Tidak seharusnya Anda mementingkan ego Anda sendiri.
Kalau begitu, Bu Laras.
Bahkan saya rela tidak dibayar.
Atas tindakan operasi saya kepada Aida.
Karena saya yakin itu bisa mengurangi beban hutang Aida.
Saya mohon, Bu.
Itu semua tagihan biaya waktu kamu operasi jantung tuh. 500.
Kalian harus mengembalikan uang ini.
Dalam satu minggu.
Aku
Kalau tidak, rumah ini akan saya sita.
Bapak pasti masih sedih mikirin hutang rumah sakit itu.
Bapak pasti masih mikirin soal utang-utang itu ya?
Bapak bingung bagaimana caranya Bapak bisa menyiapkan uang sebesar itu, Aida.
Kok Ibu Laras tega sekali dia memberikan waktu secepat itu buat kita membayarnya?
Bapak tenang ya, Pak.
Nggak usah Bapak pikirin.
Aida yakin Allah pasti akan buka jalan buat kita untuk nyelesain semua masalah ini, Pak.
Sebenarnya Aida datang ke sini juga karena ada yang mau Aida omongin sama Bapak.